Ada sesuatu yang terjadi antara kamu dan Mas Bayu di masa lalu.
Dia butuh pertolongan.
Baru saja menjalani operasi sumsum tulang belakang.
Kenapa Dewi bisa tahu Reva?
Dan mengenalkan diri sebagai istri Mas Bayu.
Ini ada apa sih sebenarnya?
Mesti cari ke mana lagi gue?
Sama sekali tidak ada petunjuk.
Ada tamu tak diundang di sini.
Belum puas lo?
Alah, udah deh, bro.
Gue juga tahu kenapa lu bisa di sini.
Jangan sok-sok berkuasa deh, gue gak demen.
Kita sama nyari duit di sini.
Bandit kelas corok.
Lu nggak gue antar ke kuburan.
Tempat lo bukan di sini.
Seandainya gue sama Bobby bisa berantem kayak begini. Ah, ayo. Haha.
Dewi masih belum bisa dihubungin.
Aduh, ke mana dia pergi?
Aku harus bicara sama siapa sekarang?
Untuk mencari Dewi.
Cuma ada satu orang.
Cukup dekat sama Dewi.
Ya aku nggak mungkin bicara sama Nisa.
Gak mungkin bicara sama Bu Retno.
Ya satu-satunya Bobby ya.
Ya, aku udah bicara sama dia.
Tapi dengan suasana yang berbeda ya.
Kamu bicara secara
Ya, ini dengan saya.
Ada urusan apa Anda telepon saya?
Saya harus bicara sama Anda.
Dan ini masalah yang sangat penting.
Ini masalah Dewi.
Jadi saya harap kita bisa bicara secara dewasa.
Anda mau mengancam saya?
Lagian apa yang mau dibicarain?
Saya nggak ada urusan penting sama Anda.
Ya, kita turunkan ego kita dulu ya.
Kita bicarakan masalah ini dengan kepala dingin.
Soalnya ini sudah penting ini.
Masalah ini sudah penting banget ya, Bobby ya.
Ya saya juga gak mau ketemu sama kamu.
Tapi ini menurut saya kita terpaksa bicarakan.
Ini soal Dewi.
Anda ketemuan.
Anda ngajakin saya ketemu.
Kalau Anda sibuk.
Berarti Anda tidak mau bicarakan soal Dewi.
Dan saya tahu.
Anda peduli sama Dewi.
Apa pun lah hubungan Anda sama Dewi itu saya nggak peduli ya.
Dan kalau Anda tidak mau bicara sama saya,
Ya udah, fine.
Tapi itu berarti Anda juga tidak mau ketemu sama Dewi.
Berarti Fahri tahu di mana Dewi.
Saya akan ketemu dengan Anda.
Kamu istrinya Mas Bayu.
Dan aku ajak kamu ketemu sekarang.
Karena saya tahu.
Ada sesuatu yang terjadi antara kamu dan Mas Bayu di masa lalu.
Dia butuh pertolonganmu.
Baru saja menjalani operasi sumsum tulang belakang.
Keadaannya memburuk sekarang.
Dan hanya kamu yang bisa membantu dia.
Anak kandungnya Mas Bayu dan kamu, tapi kok.
Kenapa minta tolongnya sama aku, Dewi?
Di malam reuni ketika kalian bertemu.
Anak saya nggak pernah terlahir ke.

Anak kandung kamu.

anak ini adalah anak kandung kamu
kok diramah dengan
Istri gelap kakakku sendiri.
Perempuan yang kubenci itu.
Anak yang selalu bersama kamu, Dewi.
Itu anak saya dan juga Mas Bayu.
Anak yang aku cari-cari selama ini ternyata ada sama Dewi.
Dan aku juga bahkan udah ketemu sama dia.
Apa dunia ini emang segitu sempitnya?
Belum lama kamu berurusan sama aku karena Mas Fahri.
Dan sekarang gak jauh-jauh masalahnya berurusan juga dengan Mas Bayu.
Dan bahkan sekarang gak hanya Mas Bayu tapi juga anaknya.
Aku bercerita tentang anak.
Kandungnya yang sakit.
Dan sudah 7 tahun gak pernah bertemu.
Tapi gak sebutir air mata pun aku lihat mengalir di wajahnya.
Gak ada tangisan kebahagiaan.
Dan kepedulian seorang ibu.
melahirkan orang yang mohon mempertahankan
Bom besar ini sudah di tanganku.
seorang yang tidak terserah ngalah